Bersama Mas Lutfi Assyaukanie, peneliti politik dari SMRC. Terima kasih Mas Lutfi sudah datang. Kemarin nyoblos apa? Ya dong. Nyoblos ya. Masih ada sisa. Berarti tintanya tinta kualitas bagus. Kemudian ada Ikrama Masloman, peneliti LSI. Terima kasih Ikram sudah datang. Nyoblos? Oh, nyoblos. Nyoblos. Karena Ikram juga pas di hari H tampil di CNN di sini ya, mendeklarasikan kemenangan salah satu calon presiden. Oke, kita bicara tidak bicara mengenai capres-capres yang kita ribut ini 2 minggu, Mas Lutfi nggak ada habis-habisnya, tapi publik pengen tahu sebenarnya bagaimana kita melihat konfigurasi partai politik, komposisinya dari hasil pemilu 2019. Kita tampilkan data quick count lingkaran survei Indonesia.
biasanya kalau mau dilihat pengelompokannya itu kan
Kejutan menarik atau Anda lihat ini memang sangat predictable angka dan konfigurasi seperti ini, Mas Lutfi? Saya kira.
Hampir semua lembaga survei mengeluarkan hasil quick count yang kurang lebih sama ya. Nah, kalau kita berangkat dari sana, ada sekitar 9 partai yang akan lolos kan, berada di atas batas ambang Threshold. threshold ya. Nah, kalau kita lihat sejarah partai-partai politik di Indonesia.
Biasanya kalau mau dilihat pengelompokannya itu kan ya partai yang umum biasa disebut nasionalis, ada juga menyebut nasionalis religius.
Dan partai Islam.
Nah, Partai Islam itu kan sebetulnya.
Itu dua gerbong utama.
Iya, selalu begitu.
Kalau kita mau cari alasan lain.
Itu suka nggak ketemu.
Ya kan platform hampir semua partai sama.
Beda dengan di Eropa.
Ada partai liberal.
Ada partai sosialis dan seterusnya.
Kalau kita partai-partai non Islam.
Partai Demokrat, Nasdem.
Kurang lebih semuanya sama platform politik ekonominya.
Nah, kalau kita kelompokkan partai Islam.
Dan bukan Islam.
Maka yang non Islam itu ada lima.
Yang Islam itu ada dua.
Islam itu kan definisinya partai Islam bisa.
Konstitusinya atau ADART-nya berdasarkan Islam.
Seperti P3 dan PKS.
Bisa juga konstituennya sebagian besar adalah.
Atau berafiliasi pada.
Organisasi besar Islam seperti Muhammadiyah dan NU.
Kelompok bisa di.
Singkat juga kelompok tradisionalis dan modern.
Maka kita dapat empat partai kan.
Ada PKB dan PAN.
Dan kemudian yang berbasis Islam.
Itu adalah PKS dan P3.
Mas Lutfi, sebelum kita menukik lagi nanti ke bagaimana komposisi aliran politik.
Dan juga identitas politik dari partai partai Islam ini.
Dari komposisi ini.
Angka apa atau komposisi apa?
Atau apa yang paling mengejutkan Anda dari hasil pemilu ini yang tidak bisa diprediksi?
Saya sendiri sebetulnya nggak terkejut.
Kalau kita simak empat pemilu terakhir.
Dari 99 itu angkanya.
Angka partai Islam dari pemilu 99 sampai sekarang.
Kalau kita lihat hasil quick count.
29% mungkin. Dari total suara nasional.
Soal nasional untuk partai-partai Islam yang saya
Empat tadi, itu sekitar 29%.
Dan ini menurun kalau dilihat.
Pemilu yang lalu itu.
Tapi angkanya.
Kurang lebih itu.
Keluar dari itu. Jadi kalau
Kita mau mengelompokkan.
Partai-partai yang berideologi.
Islam atau berkecenderungan.
Islam ya angkanya kurang.
lebih itu dua puluh lima tiga puluh lima
PD Perjuangan dan Gerindra ada di
Posisi 1 dan 2 ini merepresentasikan.
Dari hasil pemilu ini, Bung Ikram gimana?
Ya, memang kalau bicara efek.
Korjas ya, kita tahu tesisnya.
Ketika pemilu serentak.
Antara presiden dan.
Legislatif ya memang.
Kemudian disebut diffuse.
Kotel efek ya. Jadi cenderung menguntungkan.
Partai utama ya.
Partai utama yang dalam.
Kalau kita lihat memang PDIP.
Mendapatkan berkah ada kenaikan ya dari 2014.

Kenaikannya tidak sesuai dengan prediksi.
Banyak sekali survei-survei sebelum.
Pemilu Mas Lutfi ya. Kalau tidak salah.
Di kisaran 24, 25, 26.
Bahkan. Ya, kalau di LSI 23.
Ya, kalau kita range margin of error.
Ya, mungkin masih masuk.

Catatan Gerindra ya, ekspektasi.
Banyak pengamat dan kemudian.
Analis melihat bahwa Gerindra semestinya.
Bisa melebihi itu karena kenaikannya hanya
Persen, sedangkan sentimen.
Identitas yang dikatakan.
Budi tadi ya, bagaimana konservatisme.
Agama yang menguat yang kemudian.
Teridentik oleh pasangan 02.
Berkahnya langsung ke Gerindra ya.
Oke, meskipun berkah itu dapat ke
Mungkin saja mereka mengasosiatif.
Itu, kemudian melihat asosiatif mereka.
Pada calon presiden adalah.
Prabowo Sandi, namun ke partai.
Mereka melihat lebih asosiatif PKS.
Karena itu kita lihat PKS dari aneka survei.
45% kalau dari hasil apa namanya quick count bapak-bapak.
Ini di dua lembaga ini kurang lebih.
Prabowo di kisaran 45 ya kalau tidak salah.
Ya, Bung Ikram ya. Itu tidak Yang presiden ya?
Yang presiden itu tidak betul-betul.
Menetes habis-habisan ke Gerindra.
Partai yang selama ini dianggap sangat.
Mendapatkan berkah elektoral. Semestinya bisa.
Dapat berkah karena beda kalau di Pak Jokowi.
Ada dua layers ya. Pertama, layers pertama.
Calon presiden di mana ada Pak Jokowi.
Kemudian ada layers kedua wakil presiden.
Pak Kiai Maruf Amin yang.
Bisa diasosiatif ke PKB atau P3.
Di Gerindra semestinya bisa lebih.
Wakil presiden sangat asosiatif Gerindra.
Namun belum bisa memaksimalkan itu.
Oke, kita nanti akan bicara mengenai.
Partai-partai Islam, tapi kita akan bicara.
Mengenai apa namanya top 2 di atas.
PDI Perjuangan dan Gerindra yang di.
Diprediksi oleh banyak survei.
Angkanya jauh lebih tinggi dari.
Itu tapi faktanya tidak seperti itu.
Apa yang membuat itu tidak menetes ke bawah?
Kita akan bahas usai jeda, tetap bersama kami.
Selama ini kita berkutat di
Di mana katanya PDIP dan Gerindra.
Yang hanya dua partai itulah.
Yang mendapatkan berkah. Ternyata.
Tetesan atau rembesannya.
Ternyata terembes juga ke partai-partai.
Seperti yang Ikram jelaskan ya Mas Lutfi.
Apa yang bisa Anda jelaskan dari positioning?
PDI Perjuangan dan Partai Gerindra ini ya.
Yang di luar ekspektasi jujur saja.
Meskipun Anda menganggap bahwa.
Ya tetap ada di posisi 1 2, bahkan Gerindra.
Bisa juga tergeser.
Oleh Golkar ini yang mirip sekali.
Hampir tipis sekali suaranya.
Gitu kan ya Mas Lutfi.
Kalau kita lihat kan ini memang.
Pemainnya dominannya tiga ya.
Golkar. Sebetulnya yang menarik adalah.
Kalau tadi kita kaitkan dengan.
Partai partai Islam itu.
PKS dan PAN yang.
Mendapatkan suara di menguasai.
Satu provinsi. Bahkan PKB.
Di Jawa Timur mungkin.
Diambil suaranya oleh PDI Perjuangan.
Menurut saya itu yang menarik sebetulnya.
Jadi PKS dapat di Riau.
Dan PAN dapat di Bengkulu.
Kalau tidak salah. Sisanya semuanya.
Tiga partai atas itu. Gitu.
Ikram, gimana menjelaskan bahwa
Tetesan itu tidak sampai ke PDIP.
Tidak terlalu sampai ke PDIP.
Karena tentu saja jauh di bawah survei.
Bapak-bapak semua dan tidak terlalu menetes.
Juga ke Gerindra.
Pertama gini, memang ada konsekuensi dari saya bilang tadi ya.
Kotel efek kan menguntungkan partai utama.
Tapi di satu sisi jika ada resistensi.
Terhadap pasangan calon presiden.
Kita tahu bagaimana proses.
Delegitimasi Pak Jokowi begitu kuat.
Dan itu asosiatif juga terhadap partai utama juga ya.
Dan saya pikir semestinya.
Negatif campaign terhadap Pak Jokowi.
Kemudian ikut menggerus PDIP, namun.
Penurunannya saya pikir.
Masih bisa terkontrol.
Masih melebihi perolehan.
Tahun 2014 ya.
Yang saya bilang tadi, kenapa?
Pak Prabowo juga asosiatif terhadap.
PKS juga ya. Karena memang saya lihat.
PKS betul-betul menunggangi ya apa namanya.
Agama itu ya.
Anda lihat itu menguat di tahun di
Atau politik identitas misalnya.
Itu nggak bisa dipungkiri ya.
Bagaimana kita lihat performa PKS juga.
Berkah ya, selagi mereka juga.
Kenapa Gerindra tidak bisa mengambil berkah itu?
Padahal Gerindra yang sangat.
Amat dianggap melekat.
Yang menjadi simbol dari kelompok.
Yang berlawanan dengan Jokowi misalnya. Ya.
Nah, itu yang saya katakan tadi.
Ini kemampuan mengkapitalisasi.
Dan wakil presiden Pak Prabowo Sandi.
Itu tidak mampu dimaksimalkan.
ini adalah hal yang saya inginkan
Untuk asosiatif ke Gerindra.
Karena memang ada berarti langkah.
Bagaimana PAN selalu mengikuti Sandi.
Bagaimana PKS selalu menghimpun.
Gerakan-gerakan yang berbasis agama.
Kemudian mencoba menonjol.
Di segmen itu ya.
Kemudian pemilih yang kemudian.
Pungkiri Pak Prabowo Sandi itu.
Ditopang oleh kelompok yang.
Saya bilang tadi, aliran konservatif.
Agama itu ya.
100% terhadap Gerindra ya.
Lebih asosiatif juga terbagi ceruknya terhadap PKS.
Bahkan sedikit mungkin PAN gitu. Oke.
Atau gini, Bu.
Mungkin ini juga adalah.
Cerminan dari polarisasi yang.
Begitu tajam. Gimana? Anda bisa menjelaskan?
Kalau polarisasi itu kan artinya terbelah.
Menjadi dua. Nah, kue.
Yang separuh itu yang dibagi-bagi kepada
Partai-partai yang banyak itu. Misalnya.
Kalau Dalam kubu Jokowi atau
Dua-duanya kan. Jadi.
Dibagi dua, kue yang separuh itu.
Dibagi rata tentu saja.
Iya, proporsional.
Ya nggak proporsional juga, tapi kayak Gerindra dapat banyak.
Tapi nggak akan bisa dapat banyak sekali.
kita bandingkan misalnya pemilu dua ribu sembilan belas
Di mana PDIP. 34%.
Karena waktu itu tidak ada.
Polarisasi yang tajam gitu. Tapi.
Dalam dua pemilu terakhir.
Polarisasi itu begitu tajam.
Nah, yang mengelompok ke kelompok Islam.
Tentu saja kan pasti nggak semuanya ke Gerindra.
Gitu, ada partai Islam di sana.
PKS, karena itu saya kira.
Salah satu penjelasan kenapa PKS.
Suaranya agak terangkat sedikit, dapat.
Kucuran dari Gerindra, dapat kucuran dari.
Ada masalah. P3 juga menjadi.
Menjadi berkah ya buat PPKS ya. Kasus.
Kasus P3 gini kan.
P3 ini kan sebetulnya isinya adalah.
Tradisionalis, sebagian orang-orang.
Nu dan kelompok modernis.
Kalau yang modernis itu larinya biasanya ke.
Kalau nggak ke PAN ke apa namanya ke.
Yang modernis, yang tradisionalis.
Biasanya ke PKB.
Atau dia stay di P3.
Problem sedikit di P3 itu dia.
Suaranya lari ke mana-mana.
Lebih karena Gerindra tidak.
Tadi kayak Ikram.
Katakan atau memang ini hanya berkah.
Dari P3. Ya, itu salah satu penjelasan.
Kan, karena ada polarisasi berusaha.
Semaksimal mungkin, tapi.
Kan kuenya terbatas. Jadi nggak mungkin.
Melampaui misalnya kalau.
Ya itu yang diperebutkan. Gitu.
Mas Lutfi, Gerindra tidak bisa.
Dominan, secara penuh. Apakah
Gerindra juga masih agak.
Menempatkan politik identitas garis.
Politik alirannya gitu.
Iya, karena kan di dalam.
Kelompok kalau kita.
Definisikan Gerindra itu agak.
Nasionalis gitu ya, tidak.
Jumlahnya juga kan nggak besar.
Harus dibagi pada.
Apalagi selain PAN gitu.
Nah, jadi harus.
Kebagi ke situ saya kira. Jadi nggak.
Mengelompok atau ngeblok ke.
Gerindra semua. Jadi dominan.
Suara Islam yang ada di kubu Prabowo.
Sandi itu tidak mencoblos.
Atau tidak lari ke.
Tetap lari ke partai-partai Islam yang ada di.
Sisi partai itu saya kira.
Oke, dari kubu.
Prabowo sendiri, kita nanti akan.
Bahas di kubu Jokowi. Kalau menurut Anda
Yang paling mendapatkan.
Ini ada dua variabel yang.
Saling membantu atau punya.
Kamar masing-masing nggak menurut Anda?
Atau dua-duanya memang melebur jadi satu?
Dan akhirnya membagi rata.
Bagi tol semua ke dalam koalisi ya?
Memang tumpuan dari.
Prabowo Sandi itu tidak.
Hanya soal figuritas mereka ya.
Tapi ada kelompok identitas.
Yang kemudian menopang posisi mereka ya.
Berbeda dengan ketika Pak Jokowi.
Kita lihat Pak Jokowi begitu genuine ya.
Apa namanya, dilihat.
Sebagai personal yang utuh gitu ya.
Melihat figuritas beliau ya, tanpa.
Mungkin kalau ada identitas lain.
Yang kemudian menyokong beliau itu lebih.
Kepada apa namanya?
Pelengkap untuk memperkuat.
Posisi beliau. Artinya sebenarnya gini.
Posisi Pak Prabowo Sandi ya.
Dengan ada kekuatan istimewa.
Di sana, PA 212.
Sebenarnya ini kan bahwa.
Identitas ini kemenangan.
Misalnya posisi Prabowo Sandi.
Figur mereka, tapi ada kelompok lain.
Juga yang menyuplai yang begitu sangat.
Kuat dan kelompok lain ini mereka.
Mereka cenderung kepada Prabowo Sandi.
Namun mereka punya preferensi yang lebih.
Preferensi agama mereka.
Bisa nggak diidentifikasikan kelompok kelompok ini?
Misalnya secara identitas atau secara simbolis.
Misalnya bagaimana kita melihat PKS ya.
Kita coba lihat beberapa.
Seperti Mardani Alisera ya.
Habib Rizik betul-betul menunggangi itu ya.

Dalam tanda kutip, mohon maaf. Dan Gerindra.
Tidak bisa mengkapitalisasi itu menurut Anda?
Lebih luas PKS mengkapitalisasi itu.
Karena memang secara karakter.
Itu kan partai berbasis.
Masa dan asas Islam. Sedangkan Gerindra.
Kan lebih ke partai yang.
Alirannya bisa disebut nasionalis.
Jadi Gerindra sendiri juga yang enggan mengkapitalisasi.
Islam karena memang apa namanya.
Ideologi partainya tidak ada di situ gitu maksudnya.
Iya, mereka punya tanggung-tanggung. Betul.
Mereka punya keterbatasan.
Saya kira yang harus digarisbawahi juga.
Gini, kalau kita sebut kelompok.
Modernis yang mendominasi di.
Jumlah kaum modernis yang.
Yang berafiliasi pada.
Organisasi Islam itu kan kecil sekali.
Kalau kita mengacu.
Pada survei SMRC misalnya.
Orang yang mengaku.
Terafiliasi pada Muhammadiyah.
Organisasi modernis terbesar.
Bandingkan dengan orang yang
Mengaku terafiliasi kepada.
Besar sekali. Oke, jadi ikatannya.
Jauh lebih Ikatannya sangat.
Loose sekali di dalam modernis itu.
Jadi kalau kita nggak kuat.
Dan ciri orang modernis kan lebih rasional, lebih.
Tidak, apa ya, lebih egois.
Tidak mau diatur oleh.
Jadi kalau ketua umum bilang apa belum.
Tentu ke bawah. Belum tentu. Ya, meskipun kelompok
Tradisionalis juga seperti itu. Oke, dengan kubu.
Di kubu Jokowi seperti apa?
Mas Lutfi, analisa Anda. Kalau kita.
Itu lebih solid kan, seperti saya bilang.
Sekarang Pak Jokowi.
Ngambil Pak Maruf Amin yang.
Sangat terasosiasi dengan NU dan.
Saya kira efek Pak Maruf.
Cukup kuat untuk.
Dukungan dari kelompok tradisionalis.
Ini menjadi solid. Kalau kita
Lihat PKB misalnya ada peningkatan.
Meskipun kecil ya dan di dalam margin of error.
Tapi tetap ada peningkatan gitu.
Dan ini berkah Ma'ruf?
Satunya adalah itu. Biar bagaimanapun.
Pak Ma'ruf adalah.
Pemimpin NU dan itu.
Buat orang NU mungkin satu kebanggaan.
Dan itu tidak efek.
Politik tradisional atau Islam.
Tradisional tidak menetes sama sekali ke P3.
Atau sangat berkurang gara-gara.
P3 mungkin karena ada kasus khusus kan.
Dan itu juga pengurangan P3.
Sebetulnya nggak besar kan.
Dari pemilu lalu. Bagaimana dengan
Kubu nasionalis sendiri.
Kue mana yang paling terbagi dan paling
Termanifestasi dari partai-partai yang ada.
Di kubu Jokowi kita bahasnya lebih asik.
Dan juga kita nanti akan bahas tentunya apakah betul.
Menguat dan termanifestasi dari.
Komposisi konfigurasi ini kita akan bahas usai.
Tetap bersama kami. Oke, kita akan kembali ke Kitoh. Kitoh adalah
jangan lupa subscribe like share dan
Berkah, siapa yang dapat tidak berkahnya gitu ya. Kalau kita bicara politik aliran atau politik identitas, semua orang bicara termasuk Pak Lutfi dari banyak tulisannya, politik identitas semakin menguat di pemilu kali ini. Apakah termanipulasi?
Yang tidak ada kan tokoh santri di situ. Nah, ini yang ribut selama ini adalah tokoh-tokoh santri. Tokoh-tokoh santri mewakili kelompok Islam. Yang mewakili kelompok Islam, baik tradisionalis maupun modernis. Nah, pertanyaan
yaudah karena terbelah itu saling ada gotok gontokan

Santri yang tidak terwakili di figur itu terbelah. Gitu. Ya udah, karena terbelah itu saling apa, ada gontok-gontokan gitu. Gontok-gontokan paling tidak ramai sekali gitu dunia politik kita gitu ya. Oke. Saya kira salah satu penjelasan yang paling gamblang itu kadang-kadang orang nggak mau mengakuinya.
Tapi kenyataannya itu sebetulnya.
Jadi masalah akomodasi saja, kelompok modernis yang tidak terakomodasi, apakah ini akan berlanjut, Mas Lutfi?
Nah, kita lihat nanti setelah ini pengumuman real count nanti apakah akan ada pendekatan-pendekatan dari pihak Pak Jokowi.
Untuk mengakomodasi beberapa suara suara nyaring selama ini.
Ikram. Ya, memang kalau kita melihat bahwa pembelahan yang betul saya sepakat ya.
Bahwa memang politik aliran ini tinggal remah remahnya aja ya.
Soalnya kalau kita melihat dari 99 cenderung belum ada partai.
Kecenderungan karakter mereka nasionalis ya.
Semua berkumpul ke tengah semua. Tirani dari normal curve itu ya.
Ya, itu yang disebut sama Chantal Mouffe bahwa post politik ya, pasca politik itu adalah batas kiri dan kanan udah nggak jelas. Semua.
Semua ke tengah ya. Bahkan Partai Islam pun gamang.
Kalau kita lihat yang disebut tadi bahwa ada partai berasas Islam dan ada yang berbasis masa Islam.
Yang berbasis asas Islam itu mengecil, kalau nggak salah tinggal P3 ya.
Karena mereka gampang.
Mereka di satu sisi mengeksploitasi basis domestik politik mereka ya.
Mengkapitalisasi agama sebagai nilai.
Tapi di satu sisi mereka menganggap ini tidak kuat.
Mereka butuh tools lain ya.
Mereka juga harus menggarap hal-hal yang sifatnya konkret ya, bersifat ekonomi dan sebagainya.
Coba sehingga kita lihat bagaimana PKS menggarap isu-isu populis di 2019 ini.
Kemudian PKB juga. Yang sangat.
Yang sangat tidak ada hubungannya dengan prinsip keislaman misalnya gitu.
Saya PKB juga demikian.
Miliar satu desa kalau PKB jadi.
Ini kan mencoba membangun asosiatif bahwa mereka juga punya keberpihakan di soal-soal real.
Kalau kita lihat politik aliran di Amerika itu kan sebenarnya dibahas karena menyoroti bagaimana Demokrat dan Republik kok stabil gitu ya.
Artinya base-nya adalah base isu program.
Karena di sana sudah jelas syahadat politiknya.
Ada politiknya sekuler, liberal.
Jadi satu-satunya hajat politik dalam politik di Amerika, konstitusi.
Lu harus bicara yang membumi sekuler.
Di sini masing-masing punya syahadat.
Kalau di kita masih.
Saya kira alasan lainnya, Budi, karena yang mengerjakan agenda Islam itu sekarang bukan cuma partai partai Islam.
Kita tahu partai partai nasionalis seperti Golkar, Demokrat, Nasdem.
Juga mengakomodasi suara-suara Islam.
Beberapa perda syariah di kabupaten kota di berbagai daerah di Indonesia.
Itu juga kan diakomodasi oleh partai partai.
Bagaimana menjelaskan juga misalnya di ekstrim yang lain. Tadi kita
Dari tadi kita bicara mengenai partai Islam yang tradisional, yang modernis.
Meskipun tadi program-program yang dijual dalam pemilu STNK dan dana desa yang sangat kurang ada hubungannya dengan nilai keislaman.
Bagaimana dengan misalnya PSI?
Yang selama ini juga.
Tampil dengan ide yang kurang lebih kita bisa simpulkan sebagai partai yang sangat sekuler misalnya.
Dengan ide-ide anti poligami, anti perda syariah misalnya.
Ya, saya kira PSI adalah satu-satunya partai yang mendefinisikan dirinya dengan sangat jelas ya.
Kalau kita lihat di hari-hari terakhir kampanye mereka soal poligami, soal dukungan terhadap minoritas dan lain-lain itu tegas sekali.
Tidak ada partai lain yang setegas PSI.
Dan ini saya kira sangat bagus sekali.
Makanya saya berharap kalau PSI bisa terus merawat semangatnya.
Meskipun mereka tidak masuk Senayan ya.
Di beberapa DPRD kan mendapatkan kursi.
Dengan angka itu berarti apakah publik tidak siap sebenarnya dengan ide ide yang ekstrim itu?
Ya, memang secara ideal itu gerakan yang baik.
Namun secara para pengamat Anies melihat bahwa PSI sebenarnya ini karena pragmatis elektoral ya.
Sehingga mereka merasa bahwa platform mereka sama seperti PDIP, sama seperti Golkar.
Sehingga kenapa mereka ngomong Perda Syariah banyak dikeluarkan sama PDIP.
PDIP sama Golkar untuk mengambil captive pemilih PDIP.
Jadi ini bukan persoalan ideologis, persoalan pragmatis saja.
Saya menduga seperti itu ya.
Karena memang waktu itu dikeluarkan menjelang gitu ya.
Mungkin kemarin terlalu soft menjelaskan, publik kurang tahu.
Kayaknya mereka harus perlu teriak.
Oke, ini pertanyaan terakhir dari saya.
Masa depan politik aliran melihat konfigurasi dan fakta politik saat ini.
Apakah yang pertama politik identitas akan semakin mengeras bahwa orang akan ke depan ini.
Kalau selama ini kita sangat skeptis bahwa orang memilih karena ideologi, karena basis visi atau karena basis ideologi masa lalu.
Karena figur saja ya, kita milih karena Wiranto, karena Surya Paloh dan karena Megawati, bukan karena itu.
Apakah ini
Cenderung akan menguat dengan lahirnya PSI tadi dan juga partai partai modernis dan tradisionalnya semakin menguat juga.
Atau masih akan masuk ke tengah saja, Mas Lutfi?
Saya duga kalau ini ada manfaatnya buat elektoral ya.
Buat politik elektoral akan ada terus politik identitas.
Orang menggunakan agama selama agama itu bisa bermanfaat buat mereka akan digunakan.
Jadi saya kira akan digunakan terus.
Oke, Ikram terakhir.
Ya, memang kita berharap politik aliran ini selesai ya.
Kemudian kita berbicara pada hal yang lebih konkret ya.
Gimana kebutuhan publik kemudian dibicarakan.
Artinya orang akan beralih dari aliran tetek bengek macamnya itu menjadi aliran ideologi kesejahteraan ya. Akhirnya pada
Akhirnya orang akan bicara itu.
Kemudian narasi yang dibangun adalah narasi yang lebih konkret seperti di Amerika ya.
Perseteruan antara Republik dan Demokrat sangat jelas keberpihakan.
Di isunya.
Itu juga keberpihakannya kan ada fatsun ideologi di situ yang.
Dan di sini ternyata partai mau partai Islam, mau partai tengah, mau partai kanan, kiri, tenggara, timur, Makanya kita berharap.
Kita berharap pada PSI, Budi. Ya.
Tapi terbukti secara elektoral nggak dapat sambutan yang cukup baik.
Oke, kita akan lihat ke depannya. Terima kasih paling nggak kita punya gambaran bagaimana memetakan dan membaca konfigurasi politik pemilu.
Ini memang topik yang kurang populer.
Mungkin share rating kita juga nggak terlalu bagus pada hari ini.
Tapi palingnya publik yang ingin tahu paling tidak dapat gambaran yang baik.
Bagaimana sih sebenarnya partai partai ini dibangun atas dasar aliran ideologi.
Atau memang betul-betul ya pragmatis politik saja.
Semua akan berkumpul ke tengah dan sesuai dengan isu yang ada dan disukai orang-orang yang ada di tengah.
Terima kasih Mas Lutfi, terima kasih Ikram atas perbincangannya.
kami akan segera kembali usaha jeda